Kabinet. Ya menurut saya itu ya cuman gimmick-gimmick aja, dan itu ya nggak perlu lah. Bu Mega pasti nggak menanggapin gaya komunikasi gimmick-gimmick seperti itu, karena itu bukan.
Gaya komunikasi yang tulus, jujur gitu ya.
Itu cuman gimmick-gimmick yang nggak punya makna dan nggak punya arti tentunya.
Pasti ya kalau kita sendiri juga ya tidaklah, masa komunikasi dengan Bu Mega cuma mau dijadiin gimmick begitu loh.
Ya enggak lah, ya bukan levelnya begitu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.